Kalau mau naik angkot.
Tunggu nyangkut berhenti dulu.
Gitu juga kalau mau turun angkot.
Tunggu angkotnya berhenti.
Kaki kiri dulu.
Kalau mau pergi itu salam.
Bapak jalannya ntar siang.
Kamu mau jalan sama
Kamu mau jalan sama
Ada apa, Bu?
Ibu mau minta tolong.
Tolong teleponin sepupu sepupunya bapak.
Tolong tawarin mereka.
Mereka itu mau beli rendang ibu apa indah?
Bu, saudara-saudara Bapak bukan orang Padang.
Jadi mereka belum tentu suka sama rendang.
Tawarin dulu, Pak.
Kalau Bapak bisa meyakinkan mereka.
Ibu yakin mereka pasti mau beli rendang buatan ibu.
Ke depan ya.
Nggak ketombean nggak kutuan kenapa garuk-garuk?
Neng, kenapa nggak jadi sama saya?
Duluan ya, Tis.
Lama ya? Lama.
Terus apa katanya?
Katanya kalau mereka mau dan butuh rendang.
Mereka akan kabari kita.
Itu kata sepupu bapak yang di Rawamangun.
Apa yang di Depok?
Yang lain sudah ditelepon, Pak.
Terus apa jawabnya?
Mereka nggak jawab.
Teleponnya di luar jangkauan.
Kalau situ gatel juga nggak?
Kalau gatel saya nggak mau naik jok situ lagi deh.
Salamnya belum beres.
Kang Ojak udah keluar.
Kang Ojak kangen ya sama saya.
Gue bukan kangen sama lu.
Pok, nasi satu.
Lu kenapa, Tis?
Rambut Tati sering rontok.
Ngapain pakai obat sih?
Kan ada tuh sampo yang nguatin rambut.
Ih, udah gak mempan, Bang.
Kita punya minyak kemiri nggak?
Ya udah lu pakai itu aja.
Rambut tuh jadi kuat.
Ngomong-ngomong, kue pesanan Maya udah selesai.
Belum, Bang, sedikit lagi.
Ntar sore juga udah beres.
Oh, kirain udah selesai.
Tadi mau abang bawa sekalian.
Ntar sore ya, Bang.
Udah Bang, jalan dulu.
Semoga abang kerjanya lancar.
Ada yang mau naik ojek?
Nanti Obet nak nyusul.
Sudah ada yang telpon atau belum?
Mendingan lu minta tolong sama orang dah.
Biar ngeliatin kepala lu tuh.
Emangnya kenapa, Pok?
Gue takutnya pala lu kutuan.
Masya Allah, Masya Allah.
Liatin atuh, Pok.
Ogah, ogah. Ih.
Tolongin atuh, Po.
Mau.
Mendingan suruh ngeliatin orang.
Gua takut ketularan.
Ih, kalau bener lu kutuan.
Yang ada ntar pindah ke rambut gue.
Kalau duit gue terima.
Tisna kutuan.
Orang cakep kutuan.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Udah buru sana.
Ada apa, Kak Oja?
Mau jalan kerja?
Iya, Kaka Oja mo antar beta lai?
Takut Kaka Ojak terlambat kerja lagi.
Agak, kan udah tahu jalan tikusnya.
Oke lah kalau begitu.